Masih seputar Jakarta, pasca kemenangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno, nasib reklamasi Pantai Utara Jakarta memang menjadi tak menentu dan terancam mandek.
Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Panjaitan yang menyetujui proyek reklamasi dilanjutkan menantang pihak yang menentang duduk bersama dan berdiskusi dengan data yang akurat.
Dan berikut ini cuplikan wawancara Alvito Dinova Gintings dengan Menko Luhut Panjaitan dalam program AFD Now.
Reklamasi begitu ngotot Pak Luhut hanya karena ada kepentingan Tiongkok di situ.
Ada kepentingan Tiongkok. Siapa yang ada kepentingan Tiongkok? Ngarang aja itu. Siapa bilang? Datang sama saya itu orang yang ngomong itu.
Itu kamu lihat ya, saya udah berkali-kali mengatakan, itu kan mulai dari zaman Pak Harto, terus zamannya SBY.
Sampai zaman SBY.
Ya, terus kemudian Pak Jokowi jadi gubernur, dieksekusi itu. Yang salah di mana? Lah.
Kalau kamu sekarang udah eksekusi itu sesuai dengan garis apa benang merahnya, lantas kamu orang udah investasi.
Lantas kau batalkan.
Karena bilang isu yang nggak jelas, negara apa ini nanti?
Anak-anak muda seperti kamu nanti menyontoh apa dari generasi saya?
Datang duduk sini, nggak usah marah-marah. Datamu bawa, kita duduk.
Kami ini kan nggak bego.
Nah, saya kan tidak mau jeopardize reputasi saya kepada anak cucu saya. Nggak akan lah.
Gila itu orang yang pikirannya gitu. Kami lihat semua aturan, ada studinya dilakukan zamannya Pak Harto, di zaman SBY, dilakukan sekarang.
Let's say salah di mana?
Kesan yang kita tangkap gubernur terpilih agak resisten dengan.
Kalau dia resisten, dia lihat aja. Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana.
Saya nggak ada urusan.
Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam sama saya, saya kejar siapa pun dia.
Kalau mau duduk, duduk lihat baik-baik.
Siapa pun dia itu.
Sementara itu sebelumnya, menanggapi pernyataan Menko Kemaritiman yang menantang para penentang reklamasi,
Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Sandiaga Uno menyatakan siap duduk bersama untuk berdiskusi mengenai masalah reklamasi.
Sandi menyebut akan tetap menghentikan proyek reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Sangat sepakat dengan Pak Luhut dan tentunya kita akan menunggu undangannya.
Tentunya tim kami akan.
Menyiapkan posisi kami sesuai dengan rencana kampanye kemarin.
Janji kami adalah menghentikan reklamasi.
Dan tentunya data-data yang kami bawa berkaitan dengan proses reklamasi yang selama ini dinilai oleh.
Bukan saja oleh berbagai pihak, tapi juga oleh pengadilan.
Karena sudah ada proses hukum dan sudah ada yang terhukumnya juga.
Bahwa proses yang berlangsung sekarang ini sangat tidak terbuka dan sangat tidak berkeadilan.
Ini yang insya Allah kita akan pegang teguh istiqomah sesuai dengan janji kita untuk sepakat menolak reklamasi.